Semoga pada akhirnya nanti malam semua penonton begitu ya bisa memberikan semangat yang luar biasa bagi timnas Indonesia.
Baik yang dapat tiket ataupun yang tidak dapat tiket, sama-sama tertib dan yang penting memberikan semangatnya ya untuk timnas kita.
Betul, begitu besarnya antusiasme masyarakat sampai-sampai kan ada 27 ribu tiket yang dijual gitu.
Jadi semuanya tuh benar-benar ingin nonton langsung di Stadion Pakansari.
Tapi ya tempatnya kan sangat-sangat terbatas ya. Jadi meskipun itu juga sudah ada fasilitas-fasilitas untuk nobar-nobar biasanya sih seperti itu.
Di kafe-kafe, di mana-mana begitu ya. Atau bahkan di bioskop juga sudah ada tuh yang menayangkan akan nonton bareng ya.
Dan itu tidak kalah seru juga sih sebetulnya ya, sama-sama rame juga.
Nah, pemirsa, Timnas Indonesia Selasa siang mengeluarkan keterangan resmi terkait kesiapan jelang pertandingan final Piala AFF di Bogor, Jawa Barat.
Di mana pelatih pasukan Garuda Alfred Riedl mendesak anak asuhnya untuk menorehkan sejarah baru.
Lantaran sudah 5 kali ini gagal di final.
Jangan sampai kali ini gagal lagi ya. Karena kan ini baru setelah usai sanksi FIFA nih, jadi kita harus semangat.
Sementara para pemain timnas bertekad memberikan yang terbaik dalam final leg pertama yang digelar hari ini.
Kedua pemangku timnas peserta final AFF Selasa siang duduk berdampingan di salah satu ruang konferensi pers hotel di Kecamatan Babakan Madang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Dalam keterangannya, pelatih timnas Indonesia, Alfred Riedl, terus mendesak para punggawanya agar mampu menorehkan sejarah baru dalam persepak bolaan Indonesia.
Timnas Indonesia dipastikan memiliki kesempatan besar menjamu lawannya di kandang sendiri.
Oleh karena itu, para pemain terus digenjot sektor strategi serta pemupukan mental agar mampu memanfaatkan kesempatan pada leg pertama.
Nobody was counting on us. Nobody believed in us. Was
Normal when you see the circumstandings.
Half year away from international football.
Each club, so it means we can be happy what we reached so far. But of course.
tapi tentu saja sekarang kita memiliki kesempatan untuk membuat sejarah untuk futbol internasional
Sementara itu, pasukan Garuda mengaku bertekad merebut Piala AFF tahun ini.
No, yeah, we have a very important first game.
It's the final of AFF Suzuki Cup, so.
We're in the final, so we want to win the final.

Meski demikian, pasukan Garuda mengaku tidak akan gegabah menghadapi timnas Thailand.
Selain sebagai tim pentolan Asia, pasukan Gajah Putih tersebut juga kerap menjegal perjalanan tim Indonesia naik dalam klasemen dunia.
Muhammad Juanda, Bogor.
Persiapan sudah solid ya.
Semoga doa dari seluruh bangsa Indonesia juga solid juga.
Tidak terpecah belah.
Kali ini semuanya satu suara untuk membuat timnas Indonesia juara.
Aduh, doa kita bersama.
ini leg pertama sih ya
Nanti ada pertandingan.
Masih ada lagi di tanggal 17.
Ya mudah-mudahan sih di kandang sendiri kita bisa berjaya ya.
Supaya nanti ada semangat lagi, percaya diri lagi di kandang sana.